Yang paling penting saya ingin menanyakan beberapa hal, terutama dengan nanti pelaksanaannya seperti apa.
Dalam rangka kita memiliki sebuah kecepatan untuk mencegah memutus rantai penyebaran dari COVID-19.
Kemudian juga pentingnya kerjasama antara pusat dan daerah.
Sehingga komunikasi antara pusat dan daerah betul-betul harus selalu dilakukan.
Sehingga semuanya kita memiliki satu visi, memiliki satu garis yang sama dalam menyelesaikan COVID-19 ini.
Yang kedua yang berkaitan dengan pembebasan bersyarat napi, ini dihubungkan dengan COVID-19.
Seperti di negara-negara yang lain, saya melihat misalnya di Iran membebaskan 95 ribu napi.
Kemudian di Brasil 34.000 napi, di negara-negara yang lainnya juga melakukan yang sama.
Kita juga minggu yang lalu saya sudah menyetujui ini juga agar ada juga pembebasan napi.
Kita yang over kapasitas, sehingga sangat berisiko untuk mempercepat penyebaran COVID-19 di lapas-lapas kita.
Tetapi tidak bebas begitu saja, tentu saja ada syaratnya, ada kriterianya, dan juga pengawasannya.
Saya hanya ingin menyampaikan bahwa mengenai napi koruptor tidak pernah kita bicarakan.
Dalam rapat-rapat kita.
Jadi mengenai PP 99 2012 tidak ada, perlu saya sampaikan tidak ada revisi untuk ini.
Jadi pembebasan untuk napi hanya untuk napi pidana umum.
Kemudian yang ketiga mengenai kecepatan.
Saya betul-betul minta agar tes PCR, pelaksanaan rapid test ini diberikan prioritas untuk orang-orang yang berisiko tinggi.
Baik itu dokter dan keluarganya, sekali lagi untuk yang PDP, untuk yang ODP, dan sekali lagi kecepatan pemeriksaan di laboratorium.
Dorong lagi, ditekan lagi agar lebih cepat, dan kita harapkan dengan kecepatan itu kita bisa mengetahui siapa yang telah positif dan siapa yang negatif.
Kemudian juga kecepatan mengenai pengadaan dan distribusi APD, alat-alat kesehatan yang dibutuhkan rumah sakit akan juga menjadi perhatian.
Kita sudah mendistribusikan misalnya ke sebuah provinsi di daerah.
Tetapi dari daerah itu juga harus diawasi, dilihat betul apakah sudah didistribusikan ke rumah sakit.
Kemudian karena terakhir saya melihat, membaca bahwa WHO menganjurkan agar semuanya memakai masker.
Saya minta juga penyiapan masker ini sekarang ini betul-betul disiapkan dan diberikan kepada masyarakat.
Karena kita ingin setiap warga yang harus keluar rumah itu wajib memakai masker.
Karena di awal WHO menyampaikan dulu bahwa yang pakai masker itu hanya yang
Sakit, yang sehat enggak, tapi sekarang enggak.
Semua yang keluar rumah harus pakai masker.
Kemudian yang keempat, ini yang berkaitan dengan berita mengenai yang terjadi di negara-negara lain.
Ini juga perlu disampaikan kepada publik.
Biar publik juga.
Memiliki sebuah wawasan bahwa sekarang ini sudah 207 negara yang terdampak.
Mestinya ada yang menyampaikan, mungkin tidak dari kita.
Tapi ini perlu disampaikan mengenai 10 negara dengan kasus tertinggi.
Misalnya di Amerika Serikat sekarang sudah 305 ribu.
Jerman 85 ribu.
Perancis 63 ribu.
Iran 53.
Inggris 38 ribu.
Biar kita semuanya memiliki gambaran bahwa penyakit ini tidak hanya di Indonesia.
Tapi di 207 negara.
Dan kasus-kasusnya tadi disampaikan 10 kasus.
Kasus tertinggi di negara-negara yang tadi saya sebutkan.
Ini baru mungkin nggak tahu.
ini perlu mungkin enggak tahu setiap hari atau setiap dua hari harus ada yang menyampaikan
Tetapi sekali lagi bukan dari kita.
Kemudian yang keempat,
Saya minta diupdate.
Berapa persen kabupaten, provinsi, dan kota yang telah melakukan kegiatan.
Realokasi anggaran dan refocusing APBD.
Karena ini penting sekali.
Jangan sampai ini kita.
Terlambat, terutama yang berkaitan dengan jaring pengaman sosial.
Agar segera bisa dinikmati oleh masyarakat.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.